Cabang olahraga Taekwondo Pekan Olahraga Nasional ke-19 Jawa Barat baru memulai pertandingannya pada Minggu pagi.
Di hari pertama, pertandingan berlangsung di gelanggang olahraga Universitas Pendidikan Indonesia di Bandung.
Hari pertama pertandingan cabang olahraga taekwondo di kelas Kyurugi mempertemukan atlet DKI Jakarta.
Slamet Irlan dengan atlet asal Aceh, Mahdalil Munandar.
Sempat tertinggal di dua ronde awal, Slamet berhasil membalikan keadaan.
Atlet DKI Jakarta ini akhirnya menang dengan skor tipis 15.
Sementara di pertandingan sebelumnya, atlet tuan rumah Muhammad Rizaldi menang TKO atas atlet taekwondo asal Jambi Alma Kadir Milano.